Duda, sini janda.
Oh, beda atuh, Ce.
Kalau duda jeung janda beda.
Neng, di mana wae? Ya, ayo ikut.
Ada apa yo?
Pengen minta arahan.
Dari Bang Kobar.
Untuk bikin game baru kita ini, Bang.
Anak buah gua sekarang ini udah pada tua.
Jadi nggak fokus lagi cari duit.
Gue butuh anak-anak muda.
dan juga anak anak muda
yang bisa mencari duit
kalau lo pada semua
Kalau kalian tidak keberatan.
Gue mau minta kalian.
Geng motor gue waktu gue muda dulu.
Dan gue dukung sepenuhnya.
Geng motor gua dulu.
Keren, Bang, keren.
Alex datang, sini Alex.
Sebenarnya masalah ini.
Pernah gue bicarain dulu.
Dan gue minta.
Alex untuk jadi pemimpin Black Cobra.
Lu udah siap belum?
Musuh kita banyak.
Mondi dari serigala.
Oh iya, dan jangan lupa.
Chandra.
Dendam banget sama saya.
Bocah tua nakal itu, Pak, yang dari preman.
Soalnya dia itu.
Itu juga jadi masalah besar.
Cuma itu masalahnya.
Kalian gak perlu takut.
Yang ngajarin kalian balap.
Ngajarin kalian berantem.
Dan soal musuh-musuh yang udah ada nih sekarang.
Kita beresin satu persatu malam ini.
assalamualaikum apaan ngapain si pertamu
Ini ada apa ya datang-datang malam-malam begini ya?
Jangan-jangan masih mau ngebahas yang itu lagi.
Yang gak jelas-jelas ya.
Raya, Abah, kemarin kan udah dijelasin sejelas-jelasnya sama saya.
Kalau si Meli itu sama si Mondi itu.
Pacaran. Masa sih perlu dijelasin lagi?
Meli sama Bebe Piano udah datang ke sana.
Kita udah ngejelasin.
Meli sama Mondi gak ada apa-apa.
Ya Allah, yang bener.
Jadi kamu sama Mondi gimana sekarang?
Jadi kamu sama Mondi sekarang?
Ya, tante kan maunya.
Si Meli sama si Mondi.
Bukan sama si tempe mendoan itu.
Aduh, Mama udah stop, stop, stop. Nggak usah dibahas.
Gak enak tau.
Iya begini, Ce, bukan ego campur.
Saya teh nganterin Neng Raya.
Untuk mengambil buku PR-nya.
Eh Mel, lo gue telepon gak diangkat-angkat.
Kan lo tau HP gue tuh gak bisa dibunyi.
mau di telepon dan sms
Lah, kan handphonenya sama mama. Emang punya

Jangan-jangan buang handphone lagi ya?
Aduh, ketahuan deh gue punya HP satu lagi.
Oh, enggak gitu, Ma.
Maksudnya tuh ya Nima.
Mak, ini kan bahasa gaul anak zaman sekarang.
Kan HP Meli itu di.
Jadi nggak bisa bunyi gitu.
Jadi gimana nih sekarang?
Abah Raya nggak mau masuk.
Eh, beneran tuh, Abah. Ayo kita masuk dulu.
Tidak usah, saya di sini saja.
Tidak, sudah, sudah. Ada ayo kacang.
Tidak, sudah. Kita masuk dulu aja yuk.
Ya Allah, di rumah saya yang ini.
Duduk atuh, ya Allah.
Abah, Neng ke kamar Meli dulu ya.
Neng mau ngambil buku dulu.
Agak sieun di sini saya.
Enggak, tenang, Abah. Yaudah yuk.
Soalnya sedikit-sedikit.
Mau nanya itu si Raya anak nomor berapa ya, Bang?
Neng Raya teh anak saya satu-satunya.
Sama-sama satu. Pas.
Ibunya Raya ke mana ya?
Kok waktu saya datang ke tempatnya Abah,
Nggak ada tuh.
Emang masih tinggal bareng atau bagaimana itu? Ambu.
Raya itu sudah meninggal.
Sejak Raya masih orok.
Nih.
Eh, Abah, berarti.
Beda atuh, Ce. Kalau
Kalau duda jeung janda beda.
Neng, aduh.
Belajarnya cepet amat sih.
Kan ngambil buku mah bukan belajar.
Ayo.
Cepet-cepet amat. Belum juga disuguhin.
Ah, udah, terima kasih atas niat sungguhannya.
Itu sudah cukup sekali buat saya.
Salam deh. Main-main lagi ya tuh. Ya.
Ya Allah.
Kasih dah itu.
Mama, udah deh.
Ini kenapa gak disuguhin apa-apa?
Air putih juga gak apa-apa kek, Ma.
Malu ah, lupa mau gremet.
Ada abahnya si.
Raya. Ih, Mama kecentilan banget sih, Mama.
Gak boleh kayak gitu. Ingat.
Nah, ganteng, Neng.
Majen. Eh, ada nomor teleponnya nggak? Mau dong?
Ya, nggak tahu dia.
Ganteng bener tuh laki ya.
Gini amat deh belajar.
Habis dari warung Babe.
Aku lagi belajar nih.
Cuma suntuk banget.
Siapa tau dapat pencerahan.
Emang kamu kenapa nggak bisa fokus?
Besok tuh pelajarannya bahasa Indonesia sama IPS kan.
Terus EYD EYD gitu kan aku bingung ya.
Yaudah gini aja.
Aku kan belum belajar juga nih.
Gimana kalau kita belajar bareng?
Lo mau ke rumah gue?
Duh, tapi gimana ya?
Ini kan udah malem banget.
Ya enggak lah, Cindy.
Kita belajarnya lewat telepon-teleponan atau video call.
Jadi nanti kita belajarnya itu tanya jawab.
Tapi ganti-gantian. Mau?
Nah, sekarang aku yang nanya.
Tentang pelajaran bahasa Indonesia.
Apa bahasa Indonesianya?
Apaan sih kalau gitu doang?
Gue juga tahu, keles.
Yang serius dong belajarnya.